Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bu Menko, Bapak Ibu Menteri, dan para pejabat yang hadir.
Teman-teman media, yang terkait dengan masalah cuti di lingkungan perusahaan swasta.
Sebenarnya dari dulu juga model yang diambil itu yang sifatnya fakultatif.
Maka tahun ini pun juga cuti bersama 2018 itu bersifat fakultatif.
Dalam arti bahwa satu cuti tahunan yang
Definisinya adalah bahwa cuti bersama itu kan sebenarnya cuti tahunan.
Yang dilakukan secara bersama-sama dan diatur oleh pemerintah.
Nah, ketika dia bersifat fakultatif maka dia bisa menjadi pilihan.
Tentu ini disesuaikan dengan kondisi dan kebutuhan operasional dari perusahaan.
Serta berdasarkan kesepakatan antara pengusaha dengan pekerja buruh.
Atau dengan serikat pekerja atau sesuai dengan perjanjian kerja.
Maupun peraturan perusahaan ataupun perjanjian kerja bersama yang ada di perusahaan.
Dengan demikian maka bagi pekerja buruh yang melaksanakan cuti bersama.
Otomatis dia akan mengurangi cuti tahunan.
Nah, upah dibayar sesuai dengan ketentuan upah selama cuti.
Nah, kemudian bagi pekerja buruh yang bekerja.
Nah, ini tentu tidak mengurangi cuti tahunan.
Upah dibayar seperti hari kerja biasa.
Dan bila melebihi jam kerja normal tentu saja wajib dibayarkan upah lembur.
Saya kira itu. Terima kasih.